Lu juga pernah bilang.
Allah hanya memberi pada orang yang mencari.
Itu omongan lu atau bokap lu ya?
Pokoknya gitu deh, Met.
Lo gak boleh nyerah, men.
Kalau lu nyerah, apalagi Ogut.
Ini golok, Neng.
Nengok, Neng.
Ini lambang, Neng.
Udah gak jadi jagoan lagi.
Lagi.
Lu kenapa sih?
Kan lu punya radio yang gede.
Kalau itu radionya besar, kalau ini kecil, enak, bisa dipeluk.
Sekalian aja lu klonin biar beranak.
Perasaan kamu sudah ngomong itu dan gak lucu.
Lu bilang radio si Eros rusak.
Mudah-mudahan saja diperbaiki.
Berikutnya adalah lagu permintaan dari Kemi yang diperuntukkan buat ER di Cibarengkok.
Kok Ajat belum datang juga ya?
Apa dia nggak tahu Eros sama Kemet udah bubar?
Tapi tadi siang Bapak lihat ada anak buahnya di sana.
Besok Bapak temuin Ajatnya.
Bapak kasih tahu.
apa teman anda
dia masih ternyata penat aja

Kayaknya emang udah bubar beneran, Met.
Ini saya ke sini bawa parsel.
Terima kasih, Nak Ajat.
Ini saya ke sini bawa parcel.
ini saya kesini bawa parsel
Makasih, Najat.
Lo gak boleh kalah.
Lu pernah bilang ke Ogut.
Kalau lo ingin mendapatkan sesuatu, lo harus kejar dan rebut.
Lu juga pernah bilang.
Allah hanya memberi pada orang yang mencari.
Itu omongan lu atau bokap lu ya?
Pokoknya gitu deh, Met.
Lo gak boleh nyerah, men.
Kalau lu nyerah, apalagi Ogut.
Omongan Ogut ada yang salah ya?
Bikinin teh manis buat Nak Ajat.
Nah, Ajat makin ganteng aja.
Mak kangen sama Nak Ajat.
Saya juga kangen sama Eros.
Silahkan diminum, Nak Ajat.
Mak kangen sama Najat.
Iya, Bapak tadi udah nyampein.
Mestinya kan emak.